Panitia seleksi calon pimpinan KPK mengumumkan 20 nama yang dinyatakan lulus profile assessment.
Pansel Capim KPK juga mengharapkan masukan tertulis dari masyarakat terhadap 20 nama yang diumumkan tersebut.
Masyarakat diminta ikut berpartisipasi dengan mengirimkan masukan ke website Kementerian Sekretariat Negara.
Orang yang dinyatakan lolos akan menjalani seleksi tahap berikutnya.
Yakni tes kesehatan di hari Senin 26 Agustus.
Serta wawancara dan uji publik pada tanggal 27 hingga 29 Agustus.
Lemhanas. Di jam 2 kita akan mengumumkan hasil dari 40 orang yang mengikuti profil.
Ya, adapun mereka yang dinyatakan lolos profile assessment berasal
Dari berbagai profesi, mulai dari komisioner KPK, anggota Polri, auditor, BPK, advokat, hingga PNS.
Dari Kementerian Keuangan.
Sudah melakukan satu tes ya, satu tes di mana yang bersangkutan itu harus punya independensi ketika di sana.
Independensi dia meninggalkan semua kepentingan lembaga asalnya, apa pun lah.
Kita yang cari kan seperti itu, mulai dari psikotes kemarin, kemudian profile assessment kan mencari hal-hal seperti itu.
Ya, kita harapkan mereka di sana adalah mereka bekerja atas nama sebagai komisioner KPK.
Itu saja. Dan kita harus memberikan kepercayaan itu karena kita sudah melakukan suatu tahapan-tahapan yang sedemikian ketatnya dan panjang kan itu.
Komisioner KPK Saud Situmorang menyerahkan sepenuhnya proses pemilihan pimpinan KPK pada panitia seleksi atau pansel yang saat ini masih bekerja.
Saud mengaku KPK sudah memberi masukan pada pansel terhadap 20 orang yang dinyatakan lolos ke tahap selanjutnya.
Saya yakin mereka di atas itu berdebat. Ketika mereka berdebat, berarti ada dinamika di sana.
Dinamika yang menunjukkan bahwa setiap suara itu diperhitungkan.
Mereka kan menganalisis data-data.
Bisa jadi setiap orang juga belum tentu faktanya sama.
Karena mereka juga punya akses kepada publik.
Jadi kalau ditanya kenapa mereka itu memutuskan seperti dia bertitik tolak berbeda dengan keinginan beberapa orang, katakanlah begitu.
Atau katakanlah standar-standar.
Ya, kita nggak bisa campur tangan di situ.
Lagi-lagi KPK hanya bisa mengatakan, ini loh sejauh yang kami pahami orang itu ini.
Nah, kemudian kita bisa harus begini, harus begitu, nggak bisa.
Jadi kalau ditanya sekali lagi, kenapa mereka masih memutus?
Saya pikir di dalam juga pasti ada dinamika.
Kan pasti voting juga mereka.
Ya, Pansel KPK telah mengumumkan 20 nama calon pimpinan yang lolos ke tahapan berikutnya.
Artinya sudah semakin mengerucut nama-nama yang nantinya akan terpilih.
Menjadi pimpinan KPK.
Namun dari ke-20 nama tersebut ada catatan dari sejumlah pihak yang dianggap perlu diperhatikan oleh pansel.
Selain rekam jejak kandidat, dominasi anggota polisi yang lolos seleksi juga menuai kontroversi.
Kita akan coba dalami lebih jauh lagi.
Kita coba baca seperti apa kemudian 20 nama yang sudah lolos menjadi capim KPK ke tahapan berikutnya.
Bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir.
Di studio ada Mas Kurnia Ramadana, peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Atau ICW. Selamat malam, Mas Kurnia.
Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kita akan juga sapa Ibu Yenti Garnasih, Ketua Pansel Capim KPK.
Dari luar studio bergabung di kediaman.
Selamat malam Ibu Yenti.
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk berbincang bersama dengan kami malam hari ini.
Selamat malam Mas Reinhard, selamat malam Pak Kurnia.
selamat malam pak kurnia
Baik, Bu Yenti, nanti saya akan ke Anda.
Tapi mohon ditahan dulu.
Karena saya harus tanyakan pertama ke Mas Kurnia terlebih dahulu.
Nama, Mas Kurnia, sudah diumumkan kepada publik oleh pansel KPK.
Kalau saya kemudian cek lagi di beberapa pernyataan dari ICW, termasuk juga Anda sebetulnya.
Kepada media, Anda mengatakan ada sejumlah nama yang punya catatan kelam.
Artinya apakah 20 nama yang lolos ini menurut Anda dari profile assessment belum clean sebetulnya?
Iya, kita sebenarnya sudah melihat 20 nama yang sudah diungkap oleh pansel pimpinan KPK hari ini.
Dan faktanya kita masih melihat.
Ada beberapa nama yang mempunyai catatan di masa lalu.
Dan selain dari itu yang poin pentingnya adalah.
Kita tidak melihat isu integritas menjadi poin utama.
Saat pansel memulai seleksi pimpinan KPK.
Catatan kelamnya itu apa yang menjadi yang temuan Anda?
Ya, misalnya beberapa figur yang tergabung dalam 20 nama pansel ini.
Ada yang diduga pernah melanggar kode etik di lembaga sebelumnya.
Selain dari itu, dalam beberapa pemberitaan salah satu figur.
Yang tergabung dalam 20 nama ini ada juga yang diduga.
Pernah melakukan intimidasi terhadap salah seorang pegawai KPK.
Lain hal dari itu yang tadi soal integritas, LHKPN dan lain-lain itu kita rasa tidak terlalu diakomodir.
Oleh pansel pimpinan KPK saat ini.
Jadi ada sejumlah catatan terhadap beberapa nama saja sebetulnya ya.
Yang kemudian ini menurut Anda artinya apa? Proses seleksi ini masih longgar kah?
Sesuai dengan ekspektasi Anda misalnya atau teman-teman ICW?
Pertanyaannya lebih jauh adalah bagaimana sudah penelusuran yang dilakukan oleh pansel begitu.
Kenapa sampai di 20 nama ini masih ada nama-nama yang mungkin sering kali.
Koalisi Masyarakat Sipil ungkapkan di publik, apakah sudah di cross check kembali begitu?
Dan kita juga harus memahami bahwa pansel ini adalah bentukan dari Presiden Joko Widodo.
Apakah sebenarnya 20 nama ini presiden sudah sependapat begitu?
Ketika ada figur figur yang tidak melaporkan LHKPN atau tidak patuh melaporkan LHKPN, karena kan sederhananya begini.
Jika orang itu berasal dari penyelenggara negara, penegak hukum, maka ada kewajiban berdasarkan undang-undang.
Dia harus mengumumkan dan melapor LHKPN kepada KPK.
Dan informasi yang kita temukan bukan informasi yang rahasia.
Publik bisa melihat lebih jauh dalam website KPK. Dan faktanya sampai hari ini ada beberapa nama yang berasal dari penyelenggara negara ataupun penegak hukum tidak patuh melaporkan LHKPN.
Dan yang kita sayangkan adalah ada resistensi dari pansel ketika kita suarakan soal LHKPN.
Padahal pansel saat ini sedang menjaring 5 orang yang akan memimpin lembaga anti korupsi.
Maka dari itu sederhana saja sebenarnya untuk mengukur integritas seorang pejabat publik yang bisa masyarakat pantau adalah melalui laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Kan mereka ini masih dalam calon pimpinan sebetulnya Mas Kurnia, belum kemudian terpilih begitu, belum diangkat.
Kalau ini masih pada tahap pertama, masih memungkinkan begitu. Tapi ini sudah ada 3 sampai 4 kali tahap saringan.
Tapi isu LHKPN juga tidak terlihat di perbincangan di pansel begitu. Apalagi.
Sudah akan semakin mengerucut sebetulnya.
Akan semakin mengerucut dan kalau hari ini kita melihat bagaimana pansel mempertanggungjawabkan.
Yang harus kita pahami adalah pansel bukan hanya bertanggung jawab kepada presiden.
Tapi pansel bertanggung jawab juga kepada publik.
Karena pansel yang diberikan mandat oleh presiden untuk mencari 5 komisioner KPK.
Dan KPK secara kelembagaan adalah pertanggungjawabannya kepada publik.
Publik berhak untuk memberikan masukan dan publik berhak untuk melihat rekam jejak dari 20 nama saat ini.
Oke, oke. Jadi kalau Anda rangkum lagi mungkin artinya dari 20 nama yang lolos ini.
Menurut Anda satu ada yang mempunyai catatan masih catatan kelam kira-kira begitu.

Itu yang terlewat oleh pansel kita pandang.
Dan itu sebetulnya Anda juga sebagai mungkin perwakilan masyarakat publik dan teman teman yang lain.
Masyarakat sipil juga sudah menyuarakan itu sejak awal.
Sejak awal kita sudah.
Kita tanyakan ke Ibu Yenti kalau begitu.
Ibu, soal 20 nama yang lolos ini, yang tadi juga sempat disinggung oleh Mas Kurnia,
Pertama adalah soal profile assessment-nya.
Karena menurut Mas Kurnia dan teman-teman begitu ada beberapa calon yang sebetulnya catatannya atau track recordnya ini masih kelam.
Artinya.
Bisa membahayakan kalau kemudian nanti terpilih menjadi pimpinan KPK?
Ya gini, itu kan perspektifnya Mas Kurnia dan ICW ya.
Dan teman-temannya mungkin kan pandangannya.
Tapi kami sendiri punya pendapat sendiri atas pandangan kami. Gitu.
Bahwa tadi juga dia, Mas Kurnia mengatakan bahwa kita tidak memperhatikan integritas itu juga.
Saya tidak tahu.
Menilai seperti itu.
Kita mengatakan pandangan kita adalah masalah integritas itu bukan satu-satunya diukur dari LHKPN.
Jadi integritas itu banyak sekali.
Dalam hal kita melakukan psikotes, kemudian profile assessment terkait dengan integritas itu banyak.
Banyak hal yang bisa dikaitkan ini kaitannya dengan integritas.
Berkaitan dengan LHKPN sebenarnya saya nggak mau menjawab.
Kami sudah sejak awal mengatakan bahwa.
LHKPN itu nanti pada pengangkatan.
Itu pandangan kami.
Dan itu sudah dilakukan 4 tahun yang lalu juga.
Dan pada biasanya nanti di wawancara nanti kita akan tanyakan gitu.
Itu yang kita lakukan.
Kemudian berkaitan dengan laporan-laporan.
Atau penyampaian bahwa ada yang apa tadi, hitam kelam atau apa tadi?
Nggak tahu saya sekelam apa pun itu ya.
Tapi kita juga punya lembaga tracking lain.
Dan kemudian kita juga memikirkan, mempertimbangkan.
Namun sejauh ini sampai tahap kemarin itu alhamdulillah kita tidak ada voting.
Semuanya dengan voting.
Jadi kita sudah, saya
Saya tadi mendengarkan dari Pak Saud Situmorang ya.
Bahwa ya kita melakukan, memang melakukan semua langkah-langkah.
Keinginan untuk mendapatkan komisioner yang baik.
Itu juga kami punya gitu.
Nah, kalau dikatakan bahwa kita resisten dengan bahwa ada integritas LHKPN dan orang-orang.
Kita juga punya pandangan bahwa masyarakat sipil itu sejak awal tidak suka ada polisi masuk.
Itu pandangan kita.
Mungkin juga akan dibantah. Gitu.
Tapi bagi kita adalah siapa pun yang menurut peraturan perundang-undangan boleh mendaftar.
Dan kemudian memenuhi persyaratan dan nilai-nilai yang ada.
Kriterianya pada kami itulah yang lolos siapa pun.
Asal itu memenuhi peraturan perundang-undangan.
Baik, Bu Yanti.
Sebelum nanti kita bahas.
Sudah bekerja dengan baik.
Dan kita juga tahu.
sebelum kita bahas soal polisi
Sudah bekerja dan akan bertanggung jawab kepada Presiden.
Ya, sebelum kita bahas soal polisi,
Sebetulnya sejauh mana kemudian profile assessment yang dilakukan oleh pansel?
Apa saja kemudian sudah diperiksa track recordnya.
Seperti apa ini?
Kemudian mungkin kita butuh informasi lebih lagi.
Dan juga mungkin Mas Kurnia juga.
Bagaimana Bu Yenti?
Kita tracker kan banyak ya.
Semua masuk kemarin.
Makanya kita 2 hari 2 malam itu kita mempelajarinya.
Jadi banyak sekali yang kita pelajari.
Dan banyak hal-hal.
Banyak hal-hal saya tidak bisa menyampaikan di sini.
Mengapa yang 20 yang lain terpaksa kita tidak bisa naikkan?
Tentang apa kita tidak boleh menyampaikan.
Kemudian track apa?
Yang menurut kita tidak memenuhi syarat kita sampaikan.
Tidak mungkin.
Mereka sudah mendaftar.
Dan tidak diterima.
Terus kemudian kita sampaikan juga.
Kan ini tidak mungkin.
Kita harus melindungi juga.
Jadi saya sampaikan bahwa.
setelah kita lihat dari empat puluh itu ya dua puluh ini
Tidak ada yang tadi dikatakan oleh Mas Kurnia soal apa, Mas, tadi beberapa nama yang.
Mengganggu kinerja KPK ya?
Iya, pernah punya catatan di masa lalu.
Dan itu sebenarnya pansel sangat mudah untuk melihat rekam jejak dari 20 nama ini. Baik.
Internet sebenarnya itu sudah terbuka.
Bisa dipertegas lagi apa saja kemudian catatan itu kemudian?
Misalnya yang pertama, dalam 20 nama itu ada figur-figur yang diduga pernah melanggar.
Di lembaga terdahulunya.
Dan itu sebenarnya ICW sendiri yang melaporkan yang bersangkutan ke lembaga terdahulunya.
Dan saya rasa itu pansel harus benar benar mengecek lebih jauh.
Silahkan Bu Yenti, itu tidak terbaca atau memang tidak ditemukan?
Ya, kita akan melihat lebih jauh.
Apalagi tadi Mas Kurnia mengatakan istilah diduga, ya.
Kita kan kalau masih diduga juga kita di daerah diduga itu.
Di daerah saya orang pidana, saya sangat tahu istilah diduga, disangka, ya, apa sebelumnya diperiksa atau before pemeriksaan.
Jadi kami juga sangat hati-hati.
Dan nanti kami akan pastikan ketika diwawancara akan kita dalami apa yang Mas Kurnia khawatirkan itu.
Dan nanti kita klarifikasi di sana.
Internet. Kalau kita baca internet tidak bisa satu.
Ketika internet mengatakan A begini-begini, internet yang lain mengatakan ada.
Internet yang lain lagi juga ada.
Jadi tidak ada yang bisa memonopoli kebenaran suatu berita yang ada di internet.
Selain kita juga harus klarifikasi-klarifikasi dan juga didukung oleh bukti-bukti lain.
Jadi percayalah kita itu sudah bekerja dan nggak usah menuduh gitu.
Menuduh bahwa ada sesuatu hal kita tidak melihat.
Kita bekerja sangat keras, Mas Kurnia.
oke silahkan silahkan mas kurnia
Begini sebenarnya, kalau Bu Yenti tadi mengatakan baik dari internet.
Tadi sudah saya sampaikan bahwa ICW sendiri yang melaporkan yang bersangkutan.
Ke dugaan pelanggaran kode etik ke lembaganya terdahulu.
Sebenarnya pertanyaan lebih jauhnya adalah apakah pansel sudah menerima
Laporan laporan yang bersangkutan dari lembaganya terdahulu begitu.
Selain dari itu sebenarnya pertanyaan menarik yang ingin saya tanyakan kepada Bu Yenti.
Bagaimana pandangan Bu Yenti sebenarnya melihat LHKPN?
Apakah seorang pejabat publik
Dapat dikatakan berintegritas, salah satu indikatornya adalah LHKPN.
Kalau tidak, bagaimana sebenarnya definisi integritas yang dipahami oleh pansel?
Dari mana melihat integritas itu?
Karena kan sudah jelas, ini mandat LHKPN sudah sejak Undang-Undang Nomor 28 tahun 1999.
Kalau Bu Yenti, kita pahami Bu Yenti adalah salah satu ahli hukum di Indonesia.
Dan saya rasa paham bahwa definisi dari LHKPN adalah sebuah laporan.
Yang memang diwajibkan perintah undang-undang.
Untuk setiap penyelenggara negara.
Kalau dia tidak patuh atau dia tidak pernah melaporkan LHKPN.
Apakah orang itu pantas untuk diberikan kesempatan lolos pada seleksi-seleksi pimpinan lembaga anti korupsi?
Tapi apakah kemudian integritas itu hanya diukur dari LHKPN?
Pasti tidak begitu.
Tapi kan salah satu indikator yang memungkinkan publik untuk pantau.
Sederhananya begini, kalau kita mau mengukur integritas seseorang.
Pasti kita harus kenal dengan orang itu.
Tapi kan tidak mungkin seluruh masyarakat Indonesia mengenal 20 orang ini secara lebih dekat.
Maka dari itu KPK membuka.
Kanal di website KPK untuk melihat lebih jauh tentang laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Dan lebih dari itu, Mas, di setiap instansi kalau kita berbicara penegak hukum.
Di instansi kepolisian ada peraturan Kapolri yang mengatur LHKPN.
Di instansi kejaksaan ada peraturan kejaksaan yang mengatur.
tinggal diminta maksudnya begitu ya
Kalau dari itu kita melihat bagaimana sebenarnya pimpinan penegak hukum itu.
Menyeleksi orang-orang itu sebelum dikirimkan ke KPK.
Mungkin itu pertanyaan bukan untuk Bu Yenti, tapi untuk pimpinan penegak hukum.
Oke, nanti soal pandangan Ibu Yenti soal.
LHKPN akan dijawab nanti, termasuk juga kan saya akan tanyakan ke Mas Kurnia.
Betul tidak bahwa kemudian teman-teman sebenarnya tidak suka jika ada polisi yang jadi pimpinan KPK?
Karena ini 4 orang lolos, paling banyak sebetulnya.
Kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.
ya anda kembali di prime news
Kita masih dalam dialog.
Dan juga diskusi soal membaca 20 calon pimpinan KPK yang sudah diumumkan kepada publik oleh Pansel KPK.
Dan kemudian tentu menuai output ataupun tanggapan sehingga melahirkan feedback ke pansel KPK itu sendiri.
Saya lanjutkan bersama dengan Mas Kurnia kalau begitu.
Tadi Bu Yenti, nanti kita akan coba tanya lagi ke Bu Yenti.
Sempat menyinggung soal jangan-jangan kemudian ICW atau mungkin atas nama masyarakat sipil atau apa pun ini tidak suka.
Kalau ada polisi yang terpilih menjadi pimpinan KPK, betul tidak?
Itu kan dugaan Bu Yenti saja ya.
Tapi kalau kita melihat lebih jauh sebenarnya bukan tidak suka polisi masuk ke KPK.
Tetapi saya ingin berangkat dari original intens pembentukan KPK.
Kenapa KPK dibentuk?
Karena lembaga penegak hukum lain tidak perform dengan baik.
Faktanya, sampai hari ini lembaga penegak hukum lain selain KPK apakah sudah perform dengan baik atau tidak? Ya itu adalah polisi itu sendiri.
Faktanya banyak literatur dan penelitian masih menempatkan mereka di peringkat bawah dalam hal kepercayaan publik.
Melihat mereka memberantas korupsi.
Kalau belum maksimal memberantas korupsinya, kenapa harus dikirimkan ke KPK?
Kita berpandangan lebih baik nama-nama yang dikirimkan oleh kepolisian, kejaksaan, diberdayakan saja.
Diberikan pos pos khusus di instansinya masing masing agar mendorong percepatan perbaikan pemberantasan korupsi.
Jadi tidak usah berbondong-bondong mengirimkan ke KPK.
Itu poin pertamanya.
Poin keduanya, wakil dari Polri yang kerap kali dikirimkan ke KPK.
Mempunyai banyak catatan.
Misalnya yang pertama, ada salah seorang direktur KPK yang berasal dari Polri.
Pernah mendatangi panitia angket tanpa seizin pimpinan.
Itu poin orang pertamanya.
Yang kedua, ada penyidik-penyidik yang dikirimkan oleh Polri ke KPK.
Diduga merusak salah satu barang bukti yang mana perkaranya sedang ditangani oleh KPK.
Dan yang lain lagi adalah ada salah seorang wakil Polri yang diduga melanggar kode etik.
Berdasarkan rekam jejak ini.
Kita berangkat, apakah wakil-wakil yang dikirimkan Polri saat ini.
Akan bertindak sama seperti wakil-wakil Polri sebelumnya.
Dan pada akhirnya kita berkesimpulan bagaimana dia akan bertindak objektif.
Ketika menangani sebuah perkara yang mana dugaan pelakunya berasal dari institusinya terdahulu.
Bagaimana dia akan objektif?
Ada dua tadi.
Yang pertama adalah soal KPK memang dilahirkan karena berangkat dari ketidakmumpunian.
Penegak penegak hukum yang lain.
Yang kedua rekam jejak.
Kedua rekam jejak.
Lalu kemudian kenapa harus berbondong bondong mengirimkan ke KPK?
Tapi bukankah kemudian memang secara undang-undang pimpinan KPK harus dari pemerintah dan juga masyarakat begitu?
Nah itu, beberapa kali pernyataan dari pansel mengartikan pemerintah itu adalah salah satunya penegak hukum.
Maka dari itu kita pandang pansel seperti memberikan karpet merah kepada penegak hukum untuk menjadi komisioner KPK.
Maka dari itu kita ingatkan Pak.
Karpet merah untuk polisi?
Ada kepolisian, ada kejaksaan.
Maka dari itu kita sering kali mengingatkan pansel terkait hal ini begitu.
Jangan sampai ke depan pimpinan KPK.
Yang paling penting, Mas, pasal 3 Undang-Undang KPK itu menyebutkan bahwa KPK adalah lembaga negara yang independen dan bebas dari pengaruh kekuasaan mana pun.
Yang harus dipahami bukan hanya independensi secara kelembagaan.
Tapi independensi setiap insan pegawai KPK tak terkecuali 5 komisioner KPK.
Maka dari itu kita pandang ke depan.
Komisioner terpilih ke depan harus hanya tunduk pada KPK dan peraturan perundang-undangan.
Bukan tunduk pada institusi tertentu.
Maka dari itu, jika ada penegak hukum yang nantinya terpilih menjadi pimpinan KPK.
Harapan kita yang bersangkutan bukan hanya mundur dari jabatannya.
Tapi mundur dari institusinya terdahulu.
Memastikan independensi mereka agar pasal 3 Undang-Undang KPK tetap terjaga.
Dan KPK masih terus-menerus menjadi harapan publik untuk memberantas korupsi.
Jadi menurut Anda tidak.
Lebih baik tidak ada perwakilan dari tertentu penegakan hukum begitu. institusi
Institusi tertentu tidak hanya penegak hukum, institusi lainnya juga.
Jadi harus dipastikan 5 orang yang terpilih ini adalah 5 orang yang benar-benar independen.
Yang paling penting tadi tidak tunduk pada kekuasaan mana pun.
Bagaimana kemudian kita bisa mengukur katakanlah calon dari sipil bisa independen?
Karena kan tentu kita tidak tahu panggung belakang itu kan bisa terjadi banyak hal.
Maka dari itu penting untuk rekam jejak.
Bagaimana perilaku orang ini terdahulu.
Bagaimana mungkin kita mempercayakan orang-orang yang diduga misalnya pernah melanggar hukum.
Pernah melanggar kode etik, pernah menjadi sorotan media untuk memimpin lembaga KPK itu sendiri.
Oke, kita langsung ke Bu Yenti lagi.
Ibu, tadi sudah dijelaskan juga oleh Mas Kurnia.
Ini kita agak bergeser lagi kemudian soal nama-nama yang lolos.
Ada 4 perwakilan ataupun yang berasal dari institusi kepolisian.
Tadi sudah dijelaskan bahwa ada dua hal sebetulnya yang mereka soroti.
Pertama adalah soal rekam jejak.
Kedua adalah ini soal sejak awal KPK ini dibentuk karena ketidakmumpunian lembaga penegakan hukum yang lain.
Untuk apa ada perwakilan polisi?
Betul bahwa ada karpet merah yang disediakan oleh pansel untuk institusi penegakan hukum agar lolos jadi capim KPK?
Nggak tahu ya, saya nggak nyiapin karpet apalagi yang merah ya kan.
Nggak tahu saya.
Yang jelas gini.
Kita lihat rumusan undang-undang.
Kita lihat riwayat pembuatan undang-undang.
Kita lihat juga considerationnya ketika undang-undang KPK itu ada.
Cantolannya harus di undang-undang tipikornya.
Kalau Undang-Undang Tipikornya pasal 43 itu mau dicabut atau nggak diperhatikan, malah KPK-nya juga bisa gugur.
Itu cara memandang undang-undang.
Ya, semua ada di sana.
Saya juga heran juga kalau dikatakan unsur pemerintah itu justru bahwa bukan dari aparat, tidak termasuk aparat penegak hukum mungkin atau apa pun.
Saya juga heran kalau pandangan seperti itu karena KPK pertama kali justru meskipun riwayatnya, considerationnya, sejarahnya dibentuknya KPK melalui undang-undang itu adalah karena pada masa itu belum optimal.
Tetapi toh yang terpilih komisionernya, ketuanya adalah Pak Ruki dari polisi dan jaksa.
Ada Pak Jaksa di sana.
Dan penyidik-penyidiknya juga polisi.
Dan success story KPK pertama itu dari jasa-jasa dua lembaga itu.
Itu kan kita juga harus lihat seperti itu walaupun belakangan ada permasalahan.
Tentu kita harus melihat secara objektif dalam hal ini.
Saya tidak tahu dari penjelasan mana, dari riwayat pembuatan undang-undang mana sehingga ada kata-kata bahwa yang namanya independensi, yang namanya bebas dari kekuasaan itu yang bagaimana.
Kekuasaan itu yang mana?
Yang namanya kekuasaan dari sudut pandang apa?
Jadi kalau dari sudut pandang kekuasaan yang berkuasa yang mempunyai power, ya kalau power itu kemudian dibalut lewat lembaga-lembaga yang ada di pemerintahan, ya itu.
Tapi tidak mungkin kan.
Tidak ada dari lembaga-lembaga lain.
Sekarang kalau kita ditanyakan lagi.
Masih banyak pertanyaan sebetulnya.
Bisa nggak eksekusi?
Karena eksekutor itu harusnya hanya di Kejaksaan Agung.
Kita sudah terima itu, sudah.
Sudahlah, yang penting jalan.
Itu juga ada masalah.
Jaksa ada di KPK.
Itu tunduk kepada KPK.
Itu juga kita sudah.
Jaksa Agung sudah.
Sudah seperti menerima saja.
Padahal kita adalah sebetulnya kan single persecutor.
Tapi Indonesia oke dengan KPK-nya.
Jaksanya ada di jaksa KPK.
Ya, pengendali perkara yang dibawa oleh jaksa ke pengadilan biasanya adalah selalu di Jaksa Agung.
Tapi sekarang pengendali perkara yang sudah masuk ke pengadilan ada di KPK.
Paling hanya begitu.
Yang namanya independensi seperti itu.
Tidak lagi meskipun jaksanya dari kejaksaan.
Ada sebetulnya adalah Jaksa Agung.
Tapi karena ini sudah ada di KPK, maka pengendali perkara ada di KPK.
Itu independensi berkaitan dengan penuntutan.
Dan kemudian independensi para penyidik.
Oke, sudah tidak ada kok apa-apa dengan Kapolri, sudah tidak ada.
Karena memang yang baru dari KPK adalah lembaga penyidikan dan lembaga penuntutan ada dalam satu lembaga.
Ini dulu menginginkan ini kenapa?
Supaya tidak lama. Ya.
Supaya antara hasil penyidikan menjadi penuntutan dan cepat.
Dengan demikian maka muncullah tidak ada SP3.
Nah sekarang coba.
Sudah ada itu.
Tidak ada SP3 tapi status tersangka lama.
Ini juga kita harus evaluasi.
Jadi banyaklah yang harus kita evaluasi.
Itu yang sejauh ini yang saya pahami, saya juga mengikuti perkembangan undang-undang korupsi, undang-undang KPK sejak 20 tahun atau 25 tahun yang lalu.
Apakah kemudian memang Anda bermaksud mengatakan bahwa tidak masalah kalau kemudian ada dari pimpinan dari institusi kepolisian atau kejaksaan, atau justru itu juga bisa memperkuat lembaga KPK itu sendiri?
Tapi dijawabkan nanti Bu Yenti.
Nanti saya juga akan minta tanggapan dari Mas Kurnia soal tadi apa Ibu Yanti katakan.
Kita harus break.
Kita akan bahas di segmen berikutnya.
Di segmen terakhir dialog kami akan kembali usai jeda.
Ya, semakin menarik.
bahas apa yang tadi produk bawang sarapan
Capim KPK yang sudah diumumkan.
Lolos ke tahap berikutnya oleh pansel KPK.
pasang lipat mazel yang pernah diselesaikan itu
Saya ke Bu Yenti lagi. Bu Yenti, apakah dengan yang tadi Anda sudah jelaskan soal representasi

Anda beranggapan atau pansel beranggapan bahwa.
Keberadaan dari calon-calon pimpinan KPK dari polisi ataupun dari kejaksaan ini justru bisa menguatkan KPK sebagai sebuah lembaga penegakan hukum begitu?
Ya jelas ya.
Fungsi KPK itu, fungsi KPK tentu yang akan dilakukan oleh komisionernya antara lain selain pemberantasan pencegahan adalah koordinasi, supervisi, dan monitoring ya.
Koordinasi dan supervisi ini sangat penting.
Penting ya. Sekarang lihat aja lah, sederhana lah, supaya masyarakat lebih tahu.
Misalnya ada yang namanya tertangkap tangan gitu ya.
Ketika tertangkap tangan di suatu daerah, di sana tidak ada KPK.
Dengan siapa? Di mana diperiksa, di mana diamankan.
Seandainya orang-orang yang akan ditarget ya, sepertinya kan target kan karena kan operasi ya, tangkap tangan kan.
Ada istilah itu.
Belakangan kan, itu kan ada beberapa yang melawan.
Kemudian kita juga menggunakan bantuan-bantuan dari polisi.
Ini artinya apa? Kita memerlukan satu garis yang namanya untuk berkoordinasi.
Seandainya ada komisionernya yang polisi, dan kemarin juga ada polisi sebetulnya kan.
Jadi apa dong gitu kan?
Undang-undang jelas boleh menurut pandangan kami yang dari kampus ini bahwa unsur pemerintah itu termasuk penegak hukum.
Apakah kami salah secara akademik? Ya saya tidak tahu juga.
Tapi yang draft undang-undang namanya draft academics.
Jadi tentunya kami masuk dari bagian itu.
Bukan draft yang lain.
Academic draft itu.
Maka akademisilah yang melihat seperti itu.
Sejauh ini yang saya ikuti itu termasuk gitu.
Termasuk bahwa boleh mencalonkan dan kemudian boleh menjadi komisioner dan pernah dan kemarin pun ada polisinya.
Tidak ada yang salah kalau menurut Bu Yanti kalau begitu.
Dan kalau kemudian melihat ini juga bukan barang baru sebetulnya ada polisi ataupun mungkin jaksa di dalam tubuh lembaga KPK.
Dan bukan barang baru juga lembaga kepolisian terlihat tidak maksimal dalam pemberantasan korupsi.
Itu bukan barang baru juga.
Itu sudah sejak lama yang harusnya Ibu Yenti bisa lebih mengetahui soal itu.
Kalau kita berbicara lebih jauh, kalau lihat dari statement dari Bu Yenti sebenarnya.
Sepertinya Bu Yenti terlupa bahwa sering kali terjadi perdebatan antara KPK dan Polri.
Kita merujuk kasus cicak buaya misalnya.
Sempat beberapa kasus ada yang ditanganin oleh KPK dan ada juga yang ditanganin oleh Polri.
Seharusnya kan historis historis seperti ini Bu Yenti bisa memahami lebih jauh.
Dan bagaimana misalnya persoalan rekam jejaknya begitu.
Saya kembali ingin mengingatkan soal rekam jejak.
Polri yang dikirimkan, apakah menurut Bu Yenti Polri yang dikirimkan ini sudah benar-benar
Di track lebih jauh atau tidak begitu.
Sementara masyarakat bisa dengan mudah tinggal ketik saja nama orang ini di internet.
Maka sudah terlihat lebih jauh bagaimana track recordnya.
Dan justru itu kita harus soroti pansel. Kenapa pansel bisa meloloskan orang-orang?
Yang diduga mempunyai potensi masalah begitu.
Itu yang menjadi PR dari Bu Yenti.
Selain dari itu Mas, selain dari isu penegak hukum.
Yang sebenarnya masyarakat masih terus-menerus bertanya kepada pansel, isu LHKPN tadi.
Bu Yenti memandang soal LHKPN.
Jangan sampai justru orang-orang yang terpilih di 10 nama nanti.
Dan diserahkan kepada presiden.
Jangan lupa Bu Yenti ini dibentuk berdasarkan Kepres begitu.
Pertanyaan lebih jauh adalah.
Apakah Presiden menyetujui nama-nama yang dihasilkan di 20 nama ini adalah nama-nama yang tidak patuh dalam LHKPN?
Itu yang harus menjadi PR dari Bu Yenti.
Bahwa Presiden Jokowi berkali-kali mengucapkan bahkan dalam Nawacita.
Ingin memperkuat KPK dan memperkuat pemberantasan korupsi.
Tidak cukup kalau kemudian tadi dikatakan bahwa itu kan nanti di pengangkatan juga akan dicek.
Dan sebetulnya 4 tahun yang lalu pun ketika memilih yang sekarang juga tidak ada soal LHKPN di Capim ini.
Berbicara tentang pasal 29 huruf K sebenarnya.
Itu yang mengatur soal LHKPN.
Dari A sampai huruf J misalnya.
Tidak mungkin diberikan ketika setelah terpilih.
Misalnya harus warga negara Indonesia.
Apa mungkin orang asing boleh mendaftar setelah terpilih baru mendaftar sebagai warga negara Indonesia?